Itu bukan saingan buat saya, keberuntungan menurut saya.
Bagus Martuah prestasinya masih lumayan.
Semua yang kita ada di sini tadi ada berapa orang tadi itu?
Siapa aja nanti yang mereka qualified silakan.
Tentu sangat menarik kalau di maraton ya ada idola-idola saya.
Ada Sifan Hasan, ada Stefa, ada Gesai ya.
Jadi saya kalau ada berada di sana, saya orang yang beruntung menurut saya.
Itu bukan saingan buat saya, keberuntungan menurut saya.
Jadi kalau bisa berada di sana adalah itu adalah mujizat buat saya dan rasa syukur yang luar biasa.
Persaingan, saya kira itu bukan persaingan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.